Baik, kita beralih ke informasi lain.
Komisi Pemilihan Umum atau KPU memberikan tambahan waktu selama 24 jam pada 17 Oktober.
Untuk partai politik yang dokumen pendaftarannya belum lengkap.
Pada fase tambahan waktu pelengkapan berkas pendaftaran peserta pemilu.
Sejumlah utusan partai politik mulai berdatangan ke Komisi Pemilihan Umum sejak Selasa pagi.
Dari 27 partai yang sudah mendaftar, baru 10 partai yang berkasnya dinyatakan lengkap.
Dan menerima tanda terima dari KPU.
Sementara 10 lainnya masih harus melengkapi berkas mulai dari dokumen kepengurusan, alamat kantor, dan lainnya.
Seperti yang dialami oleh Partai Bulan Bintang atau PBB.
Pagi ini kami akan menyelesaikan beberapa provinsi yang tadi malam belum memenuhi berkas yang ada.
Di antaranya adalah beberapa alamat kantor, kemudian SK kepengurusan cabang.
Yang menurut KPU belum memenuhi syarat atau mungkin dianggap ada perbedaan catatan.